Gue juga gak tahu nih.
Aduh, gue jadi gak enak gini sama Nadif gara-gara gue nolak dia.
Besok malam kan tahun baru, Pak.
Aduh, aku ya, aku sampai lupa lagi ibu dia.
Kalau gitu kita malam tahun baruan aja.
Gimana menurut Ibu Dia?
Gue udah lega banget sih, Shell.
Karena gue udah tahu kabar Rifki dari Om Roy.
Terus juga kondisinya Rifki makin stabil.
Kayaknya gue harus ke kelas deh.
Lo mau ke kelas juga?
Oh yaudah, gue juga kayaknya balik kelas.
Gue duluan ya.
Eh, tunggu dulu. Ih, lu.
Ngapain megang-megang, kan gak usah megang-megang. Ah. Iya.
Makanya jangan main pergi-pergi aja.
Aku tuh harus ngomong dulu sama kamu.
Ya mau ngomong apa cepetan, gue gak ada waktu banyak buat lo soalnya.
Tadi Bu Berliana ngabarin aku.
Dia ngajak kita ketemu untuk.
Emang kamu masih belum yakin sama tawaran Ibu Berliana atau?
Gue kan belum pernah rekaman sebelumnya.
Hei, deg-degan itu hal yang wajar.
Yang gak wajar itu jantungnya gak berdetak.
Nah, itu baru gak wajar.
Jangan bercanda ntar gue.
Gitu dong, ketawa.
Udah lama juga kamu gak seceria ini.
Oh, aku tahu.
Dengar kabar Rifki ya?
Jadi kapan kita ketemu Bu Berliana?
Habis pulang sekolah kita langsung ke studionya.
Aku yakin banget.
Ini langkah awal kamu jadi penyanyi yang.
Semoga aja ya.
Gue bakal berusaha semaksimal mungkin.
Iyalah, kamu pasti bisa.
Michelle, lo harus bikin bangga Rifki intinya.
Biar dia pas balik-balik udah keren.
Ternyata sepenting itu posisi Rifki di hati kamu, Neng.
Semangat dan perjuangan kamu.
Ternyata juga demi Rifki.
Semoga lancar ya semuanya.
Dan kamu bisa jadi penyanyi yang sukses.
Aku balik kelas dulu.
Makasih ya Mike, kamu udah bantuin aku.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Makasih udah bantuin aku.
Jadi udah aku kamuan lagi nih sekarang.
Gak usah GR.
Gak usah GR.

Ah.
Lagian lo di sekolah centil banget kan gak boleh pakai lipstick lipstick gini.
Ya suka-suka gue dong.
Apa good newsnya, buruan?
Jadi gini.
Terus, terus, terus.
Rifki udah balik apa gimana?
Bel, Bel, jawab dulu. Rifki udah balik.
Gue gak denger sih pembicaranya apa.
Tapi lo sendiri gak tahu good newsnya apa.
Ya gimana sih, orang mereka lagi ngobrol, kalau gue datang deket-deket mereka ya ketahuan dong, Arin.
Tapi ekspresi muka mereka itu kayak seneng banget gitu.
Jadi gue menyimpulkan aja sendiri.
Mungkin Rifki udah baik-baik aja gak sih?
Lo tuh tapi gimana sih?
Harusnya lo dengerin gitu loh.
Ntar ketahuan Arin.
Oh iya ya, benar juga.
Giliran Rifki aja.
Kenapa jadi gue yang kena sih?
Ih, kenapa sih Om Roy?
Kalau gue nelfon aja gak diangkat.
Ini ya Bel, dari awal Rifki nyampe itu ke Singapura, gak pernah gue dikasih kabar update-nya.
Kenapa sih Om Roy sama gue?
Kalau menurut gue nih ya, kayaknya Om Roy nggak mau lagi deh berhubungan sama lo.
Itu artinya lo gak ada kesempatan lagi dong untuk deket sama Rifki.
Udah deh, gak usah bikin gue emosi.
Jorok, Arin. Ini kan bekas lo juga.
Enggak, itu punya lo.
Ya, punya gue masih bersih.
Oh iya.
Nggak boleh buang sampah sembarangan di sekolah.
Kenapa sih gue selalu salah, gak pernah bener di mata lu?
eh adik dingin
Sungguh malang sekali nasib beta ini e.
Sudah dikacangin beberapa hari ini sama sahabat sendiri.
Sekarang juga canggung sama Nona Riva.
Ibarat sudah jatuh, tertimpa tangga pula.
Ya, diem-diem aja.
Gue juga gak tahu nih.
Aduh, gue jadi gak enak gini sama Nadif gara-gara gue nolak dia.
Kalian tuh kenapa sih berisik banget?
Hei, ini tuh di kelas ya, bukan di lapangan bola.
Gue tuh paling males ya kalau anak-anak tuh lagi nobar bola atau gak di kelas.
Ada apaan sih?
Kita nonton nih Madrid udah mau menang nih.
Madrid. Wah, Madrid mah kesukaan gue.
Ya, tapi udah mau habis, gue telat nontonnya tuh.
Orang udah extra time.
Ya gue nggak tahu, bro, kalau ada live.
Nah, tapi gak apa-apa.
Eh, BTW, lo inget kan semua?
Mike, besok tuh kita mau ada acara tahun baruan.
Kita mau barbekyuan, mau jagung bakar.
Semuanya lah seru-seruan.
Mama.
Kau ikut nggak?
Ikutlah, masa enggak?
Beta sebetulnya pengen saja.
Tapi Farel kan masih bete sama beta toh.
Pasti acara besok tidak akan seru kalau beta dikacangin tarus.
Nadif, ikut dong besok ya.
Jangan diem aja kayak gini.
Pokoknya anak-anak di sini harus ikut.
Biar seru.
Ya nggak?
Hai guys, jadi hari ini kita lagi di kelas.
Dan aku lagi live sama Bella. Sahabatnya Arin. Lihat Bella hari ini rambutnya samaan. Cuman kayaknya aku hari ini agak.
Diam! Woi! Berisik banget sih orang gue lagi live ya. Oh. Edi! Halo. Ya, oh ya.

Guys, minta waktunya sebentar ya. Guys, besok kan malam tahun baru. Jadi gue mau ngadain
Pesta yang meriah di rumah gua. Tapi khusus anak-anak IPA ya. Jadi kalian semua harus datang, oke?
Pasti gue ngikut lah. Oh ya, Sel, kamu juga ikut kan? Menurut gue sih acara besar-besar kayak gitu nggak.
Perlu ya, maksudnya kayak ya gue tahu lo bisa beli apa pun yang lo mau. Ya lo sejahtera lah hidupnya. Cuman kan orang-orang.
Di luar sana tuh banyak yang dilanda bencana.
Banyak yang kekurangan, kelaparan. Tapi kalau emang lo masih pingin bikin acaranya ya sok aja, nggak masalah. Cuman menurut gue alangkah
Baiknya tiap tahun baru tuh lo evaluasi apa yang udah lo lakuin tahun ini, udah gitu aja sih. Mantul, mantap betul. Michelle, udah lo tuh.
Pikirannya kayak orang tua banget ya. Ya wajar dong kalau kita sebagai anak muda itu have fun.
Di New Year, seneng-seneng, ya gak apa-apa dong. Gak pernah tahun baru ya? Ya gue kan cuma
Kasih saran kalau gak mau denger juga gak masalah, ribet banget sih lu. Kasian banget sih gak pernah.
Tahun baruan kelihatan gak punya temen. Pernah, cuman tahun baru gue lebih bermakna daripada lu pada. Bilang aja gak punya temen, gak bisa tahun.
Baruan, jadi iri. Punya temen gue gak kayak lu intinya. Mantul, mantap, betul. Syekh, lu maunya apa sih berdua?
Mantul mulu. Iya. Ya udah guys, pokoknya besok malam kita.